Kami nggak punya kemampuan untuk menelisik itu karena datanya puluhan ribu.
Kan PSI juga dirugikan dengan.
Kalau Dame kan sebenarnya umurnya juga belum 17 gitu kan.